Perayaan Hari Raya Nyepi, umat Hindu di Jakarta memilih melaksanakan Nyepi di Pura Aditya Jaya, Rawamangun.
Hal ini dilakukan agar Nyepi dijalankan jauh dari hiruk pikuk ibu kota.
Sebelum perayaan Nyepi, Pura Aditya Jaya telah menggelar serangkaian upacara seperti upacara melasti dan odalan.
Umat Hindu juga melaksanakan upacara Saraswati yang tahun ini jatuh pada hari yang sama dengan perayaan Nyepi.
Nyepi bertujuan menyucikan buana alit atau alam manusia dan buana agung atau alam semesta.
Nyepi dilaksanakan di Pura Aditya Jaya dengan kegiatan berdiam diri, bersembayang, ataupun membaca buku.
Karena Nyepi jatuh pada Sabtu, sebagian umat Hindu di Jakarta memilih tidak pulang kampung.